Mas Ganjar sejak dari dulu sebenarnya sudah beberapa kali untuk tidak masuk ke kabinet.
Dan ia mengatakan menghormati yang berkeringat untuk bisa bergabung dalam kabinet.
Rasanya ucapan seorang Ganjar Pranowo sebagai capres yang bisa kita bilang harus mengakui kekalahannya.
Harus menjadi keteladanan, menghormati yang sudah berkeringat.
Jadi jangan hanya karena ia pernah menjadi kompetitor dalam pilpres dan kemudian diajak bergabung ke kabinet.
Menurut Mbak Ratri, apakah memang sikap seperti ini yang harus juga ditularkan pada partai-partai lainnya?
Jadi jangan hanya berhenti di seorang Ganjar atau seorang Anies.
Saya sangat menghargai ya sikap seorang Mas Ganjar ya dalam hal ini ya.
Beliau tidak hanya sebenarnya sudah mencirikan siapa itu negarawan.
Yang sesungguhnya mestinya apa namanya bisa bersikap begitu kan.
Tapi juga hal lain, beliau gentleman.
Dalam hal ini beliau sudah memberikan pendidikan politik yang cukup baik menurut saya bagi publik.
Kenapa saya memperhatikan seperti itu?
Ganjar mewakili oposisi kan, sementara ini begitu.
Jangan misalnya memberikan sinyal kepada publik bahwa oposisi pun akan bisa ditarik-tarik ke dalam misalnya.
Pemerintahan yang koalisi besar, karena nanti di situ akan menimbulkan pertanyaan, siapa lagi yang akan mengecek?
Dan yang perlu mungkin diperhatikan di sini adalah message yang disampaikan oleh Mas Ganjar ini.
Ini adalah merupakan message bahwa oke, koalisi silakan jalan, tapi kami akan tetap ada di sini untuk paling enggak.
Kontrol sosial itu perlu ada dan itu kan secara kritis itu.
Kontrol politik karena mereka adalah partai politik yang juga berada dalam parlemen.
Pertanyaan saya tadi Mbak Ratri, apakah sikap individu seorang Ganjar Pranowo ini juga perlu dicontoh oleh PDIP?
Rasanya ya masih menunggu Rapimnas.
Dan partai-partai di luar koalisi Indonesia Maju lainnya.
Nasdem misalnya, PKB misalnya.
Ganjar itu adalah bagian dari partai politik kan.
Sikap Ganjar walaupun masih di sini adalah bagian dari sikap beliau secara individu.
Saya kira itu harus ditranslate.
Ditranslate ke sikap partai.
Artinya partai itu harus berani begitu kan mengambil sikap seperti kadernya.
Cuma pertanyaan saya ya, menarik apa yang dikatakan oleh Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Pak Surya Paloh dalam konferensi persnya.
Ditanya oleh wartawan, apakah Partai Nasdem akan berada di luar kabinet atau masuk dalam kabinet?
Pak Surya Paloh mengatakan, apakah saya punya pilihan lain?
Seolah ingin mengatakan bahwa ya saya tidak punya pilihan lain selain masuk ke kabinet.
Apakah memang partai-partai di luar Koalisi Indonesia Maju?
Itu nggak punya pilihan lain selain memang harus masuk ke kabinet.
Ini karena memang perlu mempertahankan kekuasaan atau ada situasi di mana nggak ada pilihan lain selain bergabung?
Bagaimana Anda membaca statement Surya Paloh?
Ya, semestinya ya, dengan berada di luar itu kan bisa membantu memperkuat namanya oposisi ya.
Oposisi itu bisa mengecek, mestinya kan begitu.
Tapi kan pada praktek politik sekarang ini mungkin ada ketakutan-ketakutan.
Yang dialami oleh partai-partai yang mungkin tidak sedemikian kuat untuk bisa memiliki bargaining power.
Mungkin begitu, ada ketakutan-ketakutan seperti mereka itu terjebak begitu kan.
Ketika tidak masuk dalam kabinet dan kemudian bersuara keras, nanti apa yang terjadi pada mereka?
Konsekuensi yang mungkin berat bagi partai-partai yang secara sumber daya mungkin lemah.
Jadi kalau kita melihat ada dua situasi.
Saya ingin tanya apa yang sedang dihadapi oleh partai-partai.
Yang tidak jadi koalisi Prabowo Gibran.
Satu, apakah keinginan mereka mengiyakan masuk ke dalam kabinet itu karena memang haus kekuasaan atau tidak terbiasa berada di luar kekuasaan.
Atau memang ada situasi di mana mereka dipaksa untuk masuk karena kalau tidak masuk akan kena kasus hukum?
Tapi saya kira kalau melihat kecenderungan dan fakta di lapangan, ada ketakutan, Mbak Rosi.
Ada ketakutan bahwa bila tidak mengiyakan maka akan begini.
Mungkin tidak perlu dijelaskan secara gamblang ya.
Tetapi ketakutan-ketakutan seperti dicontohkan OTT dan lain sebagainya itu kalau melihat di lapangan kok kita tidak bisa menafikan itu ada.
Dan itu cukup untuk memberikan satu apa namanya, satu sinyal ya bahwa ayolah gabung ke kita.
Kita akan jalan bersama-sama begitu.
Kalau misalnya kita bicara juga ada ide soal The President's Club gitu.
Sebenarnya siapa yang paling membutuhkan forum President Club ini?
Bu Mega kah? Pak Jokowi kah? Atau Presiden elect Pak Prabowo kah?
Saya kira kalau misalnya melihat ide Presiden Club seperti yang ada di luar ya, di Amerika Serikat itu kan memang suatu wadah yang sangat informal.
Begitu kan, tidak perlu diwujudkan dalam lembaga yang formal.
Dan saya kira buat apa juga ada ya lembaga yang kemudian disebut sebagai presiden apa namanya President's Club.
Yang kemudian katanya di situ adalah wujud misalnya rekonsiliasi.
Toh bisa dilakukan rekonsiliasi tanpa harus ada.
Satu forum bernama atau berjudul Presiden Club.
Tidak perlu bentuknya harus seperti organisasi.
Ada konsekuensinya, tapi sebelum ke situ Mbak Ratri, kita dengar apa yang dikatakan JK soal The President Club ini.
Ya bukan hanya di Indonesia, itu ada seluruh dunia ada.
Namanya Club de Madrid, juga di Amerika.
Itu agar terjadi suatu saran-saran sesuai dengan waktunya, memberikan nasihat.
Kalau dia Club de Madrid juga termasuk wapres.
Kalau menurut Bapak, Bu Mega, Pak SBY, Pak Jokowi, apakah ingin bergabung juga Pak di Presiden Club?
Kita selalu mengacu pada apa yang terjadi di luar.
Seperti apa yang ada di Amerika, The President Club, lalu kemudian ada di negara lain.
Apakah memang sesuatu yang dibikin oleh negara lain?
Kita perlu latah untuk mencontohnya di sini.
Ya, saya kira kita perlu memperhatikan konteks ya.
Seandainya misalnya yang kita bicarakan adalah President's Club itu ditujukan untuk
Kedua, misalnya untuk memuluskan jalan pemerintahan supaya presiden elect memiliki legitimasi yang kuat gitu kan.
Kan tidak perlu untuk membuat sebuah wadah yang namanya President's Club.
Jadi Anda belum jawab ya, belum menjelaskan itu ya. Ada konsekuensinya dengan Presiden Club itu. Ya.
Konsekuensi President's Club, seandainya nih Mbak Rosi, ini bukan suatu wadah yang informal.
Melibatkan harus ada rapat dan lain sebagainya.
Itu kan nanti ada satu lembaga bentukan baru mungkin kan.
Lembaga bentukan baru kan sama saja kita sekarang memperbesar dan memperbesar.
Penambahan itu kan harus disertai dengan berbagai macam spending pemerintahan.
Termasuk dalam APBD, APBN maksud saya.
Gitu kan. Ada belanja-belanja yang mestinya bisa dihemat, tapi kemudian untuk mengakomodasi lembaga ini itu menjadi lebih boros.
Dari Partai Demokrat waktu itu juga mengatakan ada the President Club seperti yang dikatakan oleh Pak Prabowo.
Tapi juga ada Setgab, Sekretariat Gabungan.
Itu dibentuk tahun 2009 oleh Pak SBY dan di era dengan Pak Budiono sebagai wakil presiden.
Untuk menjembatani partai-partai koalisi, nggak jalan tuh.
Padahal itu isinya ya partai-partai yang ada dalam kabinet.
Seandainya ini kan presiden-presiden ini di Indonesia itu siapa sih gitu kan mereka.
Mereka itu kan kebanyakan adalah, bukan kebanyakan ya, ini tidak termasuk Jokowi.
Adalah ketua partai politik begitu kan.
Wadahnya kenapa harus berupa President's Club?
Dan kalau misalnya kita melihat posisi presiden.
Kalau misalnya semuanya harus align, semuanya tanpa friksi.
Mengaca pada President's Club yang ada di luar.
Pertentangan antara satu sama lain itu kan tidak masalah begitu kan.
Nah, kenapa harus diwadahi dengan sebuah wadah yang namanya Presiden Club di Indonesia?
Anda sendiri melihat bahwa wacana The President Club adalah sesuatu yang rasanya tidak perlu.
Pertama dalam sejarah Pilpres berlangsung satu putaran dengan tiga pasang kandidat.
Ada wacana selanjutnya, jangan-jangan pilpres disamakan saja dengan pilkada.
Supaya pemenang pemilu tidak terlalu lama dalam penantian untuk dilantik.
Seberapa masuk akal wacana ini?